Direktorat Reserse Narkotika Polda Metro Jaya menahan Ozi Albar, putra musisi Ahmad Albar, Kamis siang.
Penahanan dilakukan karena Ozi terbukti memiliki narkoba serta hasil tes urin positif mengandung ganja, zat benzo, amfetamin, dan metamin.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono menjelaskan penangkapan berawal dari informasi transaksi narkotika di Jalan Wolter Monginsidi, Jakarta Selatan.
Saat itu tersangka Ozi Albar bersama dengan temannya berinisial NB tengah melakukan transaksi narkoba.
Argo menyampaikan tersangka mendapatkan barang ganja dari seorang berinisial B yang masih buron.
Polisi melakukan penahanan terhadap Ozi terhitung hari ini.
Akibat perbuatannya, Ozi Albar dikenakan pasal 111 KUHP ayat 1 dan Undang-Undang Narkotika dengan ancaman penjara 4 tahun.
Penggeledahan kita mendapatkan barang bukti adalah saat pertama adalah bekas plastik ya, bekas plastik dari narkotika jenis sabu, kemudian ada bong, kemudian ada pipet, ya. Dan ada juga cangklong yang kita dapatkan.
Kemudian yang bersangkutan kita bawa ke Polda Metro.
Dan kita lakukan tes urin untuk.
Pelaku ini yang bernama OA alias FA ini positif.
Yang pertama positif ganja, yang kedua positif benzo, yang ketiga adalah positif APT.